Permukiman di kawasan Pengadegan, Pancoran, Jakarta Selatan, Rabu siang masih tergenang air.
Mesin pompa air disiagakan untuk membantu warga menyedot air.
Permukiman warga di kawasan Pengadegan Pancoran, Jakarta Selatan, Rabu siang masih digenangi banjir.
Letak rumah yang berada di dataran rendah membuat air dengan cepat membanjiri rumah warga.
Selain itu, sulitnya proses penyedotan air menjadi salah satu faktor.
Air masih mengenangi rumah-rumah warga.
Petugas pompa air mengatakan saat ini pihaknya telah menyiagakan dua alat pompa air.
Untuk saat ini warga yang berada di bagian atas menginginkan agar air tidak cepat surut.
Karena akan dipergunakan untuk bersih-bersih rumah.
Sedangkan warga yang berada di bagian bawah meminta air untuk segera dipompa.
Mesin pompa air ini sejak ada mesin pompa air ya kita bukan mencegah banjir.
Tapi mengendalikan atau mengurangi banjir gitu kan di wilayah RT 567.
Terutama khususnya RW.
Sementara itu, salah satu warga mengatakan dirinya telah mengungsi sejak hari Senin yang lalu.
Hujan deras yang terjadi beberapa hari terakhir dan adanya air kiriman dari Bogor.
Mengakibatkan banjir di sejumlah tempat di Jakarta.
Badru Zamal, Jakarta.
Banjir tidak hanya di kawasan Pengadegan.
Di kawasan Kampung Pulau Banjir juga masih terjadi.
Ada produser lapangan CNN Indonesia Abdur Rahim di Kampung Pulau Abdur.
Hari ini, saat ini seperti apa kondisi kawasan Kampung Pulo?
Ya, selamat sore Putri.
Bahwasanya saat ini pada hari ini kondisi di Kampung Pulo saat ini banjir sudah mulai surut begitu.
Jika kita lihat di belakang saya itu adalah batas ataupun tembok.
Yang dari Kali Ciliwung begitu.
Dan 2 hari yang lalu tembok itu memang tidak meluapkan banjir sampai ke Kampung Pulo. Namun
Hampir kata masyarakat di sini ada hampir sekitar 15 cm lagi sampai meluap.
Namun yang menyebabkan banjir di Kampung Pulo ini adalah.
Karena adanya rembesan air dari bawah tanah dan juga adanya saluran pipa-pipa air dari sini.
Ke.
Arah Sungai Ciliwung yang mana airnya mengalir ke sini hingga menyebabkan banjir begitu.
Dan sekitar 2 hari yang lalu banjir mencapai ke setinggi ini.
Ini adalah batas dari banjir selama 2 hari yang lalu.
Dan sekarang sudah mulai surut.
Jadi kalau kita ukur ini tingginya adalah ada sekitar mencapai 2,5 meter begitu.
Dan inilah ketinggian banjir yang terjadi.
sekitar dua hari
2 hari yang lalu di sini dan butuh 3 hari untuk melakukan recovery dan juga membersihkan.
Dan hingga menunggu air di sini menjadi surut begitu.
Dan untuk saat ini terlihat aktivitas warga sudah mulai kembali ke Kampung Pulo.
Ada sebagian dari mereka yang dari pengungsian, mereka kembali ke sini untuk melakukan aksi bersih-bersih.
Dan membersihkan rumahnya yang kemarin juga sempat terkena banjir.
Dan ini terlihat salah seorang ibu.
Ibu Ningsih.
Boleh.
Bu Ningsih, dari kapan ini, Bu?
Dari tadi pagi.
Lama nggak sih, Bu?
Ini dari pagi.
Belum kelar-kelar noh.
Nggak bisa habis cucian.
Orang kerendam semua.
Berapa ketinggiannya Bu kemarin?
Tuh ada batasnya.
Yang pas foto aja tuh.
Tuh batasnya tuh.
Ibu kemarin sempat mengungsi nggak?
Saudara di rusun.
Kembali lagi kapan?
Semalam bersihin lumpur, sekarang bebenah.
Ini adalah salah satu jalan utama di Kampung Pulo begitu.
Dan jika kita lihat memang di sini kondisi saat ini sudah agak lebih bersih.
Dan airnya sudah mulai surut.
Namun saya ajak Anda ke dalam.
Nah, di sini ketika kalau kita masuk gang sedikit lagi di sini terlihat banjir yang masih ada di sini.
Banjir hanya yang tersisa adalah lumpur-lumpur yang setinggi semata kaki begitu.
Dan di sana terdapat anak-anak yang sepertinya ikut senang begitu membantu orang tuanya.
Dalam membersihkan rumah-rumahnya.
Dan Putri, tadi saya juga baru sempat mendapatkan data dari pihak Katulampa bahwasanya saat ini.
Dari tadi pagi hingga sore hari ini, ketinggian air di Katulampa saat ini mencapai 80 cm.
Dan terkadang juga mencapai sampai 60 cm begitu.
Dan itu artinya di Katulampa saat ini berada pada siaga 4 begitu.
Dan memang selama beberapa hari
Ke depan belum dipastikan bahwasannya.
Bahwasanya kita belum tahu bahwasanya apa yang akan terjadi beberapa hari ke depan.
Karena memang mengingat menurut prediksi dari BMKG bahwasannya musim hujan.
Ataupun juga puncak musim hujan akan terjadi selama bulan Februari ini.
Dan memang sebagai warga ibu kota, kita harus selalu waspada dan selalu mengantisipasi atau.
Terhadap apa pun nanti kemungkinan-kemungkinan terburuk yang terjadi di ibu kota.
Karena memang kita tidak bisa memprediksi cuaca begitu.
Abdur, saya menarik sekali melihat latar belakang tempat Anda berdiri pertama kali Anda melakukan live.
Jadi sebelum Anda bergerak ya.
Di sana ada tumpukan sampah. Itu adalah sampah-sampah yang dibawa oleh air banjir atau yang memang berada di sana, Abdur?
Ya, Putri, ini yang menjadi menarik sekali, Putri.
Memang tadi sebagian masyarakat di sini memang mereka sudah membersihkan rumah-rumahnya.
Dari sebagian sampah-sampah yang ada di sana.
Kemudian mereka mengumpulkannya di sekitar pinggiran tempat yang ada tadi di sekitar Kali Ciliwung begitu.
Namun ada satu yang menjadi catatan saya tadi, Putri.
Bahwasanya tadi saya juga sempat melihat beberapa orang warga.
Membuang sampah kembali ke Sungai Ciliwung tersebut.
Karena memang ini mungkin saya juga tidak dapat memastikan kenapa dan bagaimana dan apa alasan mereka membuang sampah ke sungai tersebut.
Namun yang pasti adalah ini tindakan yang seharusnya dihindari dan seharusnya sebagai warga ataupun masyarakat yang terkena banjir.
Kita harus sadar begitu bahwasanya membuang sampah di Sungai Ciliwung itulah salah satu yang menyebabkan.
Banjir di ibu kota. Putri.
Baik, terima kasih Abdurrahim dari kawasan Kampung Pulo, Jakarta.